Jemaah calon haji sudah melakukan banyak persiapan untuk menuju puncak ibadah haji.
Selain persiapan rohani dan fisik,
Jemaah calon haji juga diajak melakukan orientasi lapangan.
Melihat langsung kondisi Arafah, Mina, hingga Musdalifah.
Sebelum ke Arafah, kali ini rombongan diajak ke Jabal Sur.
Gunung ini menjadi tempat persembunyian Rasulullah.
Saat akan dibunuh oleh kaum kafir Quraisy.
Selanjutnya Jabal Rohmah.
Lokasi ini adalah wilayah utama pelaksanaan wukuf Arafah.
Kami tidak bisa masuk ke areal Jabal Rohmah.
Karena sudah ditutup untuk persiapan ibadah haji.
Saat ini saya berada di Jabal Rahmah.
Jabal Rahmah itu adalah salah satu tempat bersejarah umat Islam.
Di mana menurut sejarah di sinilah tempat Nabi Adam.
Alaihissalam, bertemu dengan
Dipertemukan kembali dengan.
Rombongan kami juga diajak ke Musdalifah.
Di lokasi ini terdapat Masjid Masyaril Haram Musdalifah.
Di lokasi ini, Nabi Muhammad melakukan mabit.
Dan mengambil kerikil untuk melempar jumroh.
Idealnya, jemaah calon haji memilih batu sebesar kelereng atau jagung.
Agar tidak menyusahkan saat prosesi lempar jumroh nantinya.
Saat ini saya sedang di Musdalifah.
Tadi nampak beberapa.
Persiapan sudah dilakukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Untuk persiapan ibadah haji.
Nah, di Muzdalifah ini nampak kalau kita lihat ini.
Sudah disiapkan kerikil-kerikil.
Jadi di sini jamaah haji diperkenalkan.
Untuk seberapa besar kerikil-kerikil yang bisa digunakan.
Untuk melakukan lempar jumroh di Mina.
Rombongan melewati Mina, lokasi lempar jumroh dan mabit.
Kini, Ula dan Wastu sudah dibangun tiga lantai.
Di Mina juga terlihat tenda-tenda permanen untuk jemaah haji menginap.
Angga Hemawan, Lianita Ruhyat, Mekah, Arab Saudi.